Makanya jangan buka mulut besar-besar.
Nanti masuk daun. Ketika aku melawan mereka, aku mendengar kau memanggil namaku.
Mana kau tahu namaku?
Kita pernah berkenalan?
Aku pun serasa pernah mendengar suaramu.
Tapi di mana ya?
Siapa kau sebenarnya?
Namaku Dewi Kerudung Biru. Tidak. Tidak. Itu bukan namamu yang sebenarnya.
Tanggalkan kerudungmu itu. Biar aku dapat mengenalimu. Tidak. Kenapa? Kau tidak punya hidung?
Wajahku buruk, kau akan takut berdekatan denganku. Buruk?
Apa seperti ini?
Wajahku lebih jelek dari itu. Masa iya? Coba aku lihat.
Dia tetap ingin menjodohkan kau dan aku.
Kalau tidak berhasil, aku tidak diizinkan kembali ke pertapaan.
Gurumu itu memang sinting.
Guru dan murid sama-sama sinting.
Kalau kau disuruh minum racun atau makan beling.
Aku datang ke sini mencari tunangan Sultan dan Kris Tumbal Wilayuda.
Jahanam, mau mencari mampus.
Lari ke mana kau sekarang?
Sultan. Kau calon istri Sultan. Tenanglah, aku akan membebaskanmu.
Kau tunggu saja di sini.
Nanti akan kujemput.
Jangan bersembunyi dalam pelukan wanita.
Pantas kau betah di dalam.
Ternyata wanita itu cantik juga ya.
Kau lihat, dia marah kan?
Benar Kakang Macan Seta.
Karena kenikmatannya terganggu.
Jangan sendiri saja dong.
Makanya jangan buka mulut besar-besar.
Nanti masuk daun.
Sabar, Kakang Macan Seta.
Tugas utama kita merebut kembali Keris Tumbal Wilayuda.
Jangan dikacaukan oleh bocah edan ini.
Cepat katakan, di mana Sultan dan Kris Tumbal Wilayuda?
Tidak perlu meladeni bicara kecoa-kecoa ini.
Kita beri saja mereka pelajaran, Wiro.
Diam kau di sana.
Kota Raja masih jauh, Tuan Putri.
Aku memang tinggal di sana.
Aku akan menemani Tuan Putri.
Kebetulan aku punya urusan di kota raja.
Aku bisa berjalan sendiri.
Kawan-kawan si pengkhianat pasti berdatangan ke rumah rusak itu.
Dan mereka tentunya lewat jalan sini.

kualitasnya meliputi dengan ini
tadi lagi dan sekarang sudah ciento
Tunggu. Tunggu aku, Wiro. Wiro, tunggu.

m epidemik dalam babi matibat
ada apa tuan putri
Kalasrenggi itu tidak sendiri.
Ia pasti berkomplot.
Dengan pejabat-pejabat tinggi.
Dari kerajaan lainnya.
Aku pernah memergokinya.
Ia sedang kasak kusuk.
Dengan seseorang yang kedudukannya lebih tinggi.
Di Pondok Tua.
Di luar tembok kerajaan.
Karena malam gelap dan hujan.
Aku tidak dapat mengenali mukanya dengan jelas.
Penculikan terhadap Tuan Putri?
Pasti ada hubungannya dengan rencana para pengkhianat itu.
Aku harus cepat-cepat menemui kakakku.
Untuk melaporkan pengkhianatan ini.
Nasib kita sedang baik.
Tuan Putri tidak perlu capek-capek lagi berjalan kaki.
Jangan memanggil aku Tuan Putri.
Boleh kami menumpang ke kota raja?
Kalau tidak salah lihat,
Agaknya kami sedang berhadapan dengan Tuan Putri Rara Murni.
Adik Prabu Kamandaka.
Kalau Tuan Putri bermaksud hendak kembali ke Pakuan, kami bersedia.
Bahkan merasa berkewajiban untuk mengantar Putri dengan selamat tiba di sana.